Pasti intinya semua berkorban ya. Kalau menurut Prabu?
Pahlawan itu pahlawan seseorang yang ada di hati aku, jadi pahlawan di hatiku.
Ada unsur gombal, ada unsur nasionalisme yang nggak apa-apa lah ya.
Wajar kan semua orang punya pendapat masing-masing.
Iya, tetapi yang jelas begitu banyak orang pemirsa di sekitar kita ya.
Yang melakukan hal-hal besar tanpa berpikir pamrih. Ya.
Mereka hanya ingin memberikan yang bisa mereka lakukan.
Untuk masyarakat sekitarnya agar lebih baik dan juga lebih sejahtera.
Seperti yang dilakukan oleh Niluh Putu Upadisari.
Seorang dokter asal Denpasar yang tergerak untuk memberikan penyuluhan kesehatan.
Bagi masyarakat sekitar.
Bersama Yayasan Rama Sesana yang ia dirikan.
Dr. Sari tak kenal lelah berkunjung ke pasar-pasar tradisional yang ada di Bali.
Guna memberikan edukasi kepada pedagang dan juga pembeli.
Dewata yang dihuni oleh 4.300.000 penduduk.
Setiap harinya dipadati dengan aktivitas masyarakatnya yang beragam.
Dengan kontur persebaran penduduk yang belum merata dan masih terpusat ke ibu kota Denpasar.
Banyak masalah yang dialami oleh para penduduknya.
Salah satunya kesehatan.
Pasar tradisional dengan segala hiruk pikuknya.
Sering diibaratkan sebagai tempat di mana masyarakat memulai untuk mengawali harinya.
Kumpul menjadi satu.
Salah satunya pasar tradisional wilayah Badung ini.
Yang setiap harinya beroperasi mulai pukul 3 dini hari.
Dengan padatnya aktivitas terutama bagi kaum perempuan,
Faktor kesehatan pun menjadi urusan kesekian.
Hal inilah yang membangun ketertarikan Niluh Putu Upadisari.
Untuk meningkatkan taraf kualitas kesehatan perempuan.
Dari tempat ia berasal, Kota Denpasar, Bali.
Perempuan kelahiran Bangli.
September 1965 ini.
Sejak kecil memang memiliki minat yang amat dalam akan dunia kesehatan.
Terutama isu tentang kesehatan perempuan dan anak.
Semua berawal saat Ibunda Sari.
Begitu ia akrab dipanggil.
Divonis mengidap penyakit gangguan organ reproduksi saat Sari masih belia.
Ibu saya mengalami permasalahan yang serius yang berkaitan dengan kesehatan reproduksi.
Waktu itu saya masih remaja belasan tahun ya.
Saya belum mengerti apa itu.
Tapi yang jelas saya merasa sangat khawatir dan sangat takut sekali.
Dengan masalah yang dialami ibu saya gitu ya.
Jadi setelah saya sekolah SMA.
Itu saya berkeinginan ingin menjadi seorang dokter.
Sehingga tidak terjadi, saya ingin membantu biar kasus-kasus.
Seperti yang dialami ibu saya itu tidak terjadi pada ibu-ibu lainnya.
Karena saya lihat waktu saya merasa sangat sedih dengan apa yang dialami ibu saya.
Saya merasa tertekan gitu ya. Saya tidak ingin masyarakat yang lain, anak-anak lain mengalami hal seperti itu.
Lakukan, yang saya alami.
Kini, siapa tak kenal Sari?
Dengan rutinitasnya menyapa para pedagang dan pembeli yang berkunjung di pasar tradisional Badung,
Sari tak kenal lelah bergerilya.
Memberi penyuluhan tentang kesehatan seksual dan reproduksi, terutama bagi perempuan.
Karena aktivitasnya ini, dia kerap dijuluki dokter pasar.
Kesehatan juga sering dokter juga sering turun.
Ngasih tahu naik.
Ya, mumpung di atas ada gratis gitu dokternya.
Kalau kita sakit kan gampang, nyari KB, masang KB.
Ya mulai udah 10 tahunan dah, mulai berdiri kliniknya udah saya ikut.
Tepat di atas pasar tradisional Badung inilah.
Yayasan Ramasesana beroperasi.
Sejak 2003, Sari melancarkan niatnya untuk terjun langsung di antara masyarakat.
Dengan fokus terhadap kesehatan reproduksi perempuan.
Selama 14 tahun berdiri, yayasan ini telah melayani tidak kurang dari 22.000 pasien.
Dalam 72 ribu kunjungan.
Namun, baik laki-laki maupun anak-anak dapat memeriksakan kesehatannya.
Lengkap hingga penyediaan rujukan menuju ke rumah sakit terdekat.
Jika ada gangguan kesehatan lebih lanjut.
Dari sosok Sari kita dapat belajar bahwa dalam hidup
Di balik segala pilihan untuk memakmurkan diri sendiri.
Ada pilihan untuk berbakti demi kepentingan masyarakat.
Bagi Sari, materi bukan segalanya.
Jasa dan ilmu yang disebar luas justru akan menjadi bekal yang diteruskan.
Di masa depan.